Dok, kalau kita lihat wabah demam berdarah ini menjadi siklus atau wabah penyakit yang berulang setiap tahun khususnya saat musim hujan.
Tapi apakah artinya gini, penyebab dari banyaknya atau meningkatnya kasus demam berdarah ini memang semata karena lingkungan yang kurang bersih?
Atau apa kita lihat ini seperti ada siklus 3 tahunan?
Karena di 2016 itu tercatat angka demam berdarah atau wabah DBD itu yang paling tinggi juga salah satunya, dok.
Ya, baik Mbak, mungkin sebelumnya selamat sore ya. Kemudian saya sebelumnya mungkin ingin sedikit mengkoreksi ya.
Jadi situasi DBD sekarang yang ada di Jakarta itu kita tidak menyebutnya dengan wabah atau KLB.
Karena kalau wabah atau KLB artinya jumlahnya hampir merata di semua wilayah, di semua kecamatan.
Nah, sedangkan situasi di Jakarta saat ini itu.
Belum atau tidak terjadi seperti itu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.